Pertemuan Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan hari ini.
Seolah mengisyaratkan jika komando penanganan corona di Indonesia berada dalam komando pemerintah pusat.
Idealnya koordinasi dan komunikasi adalah kunci, namun ambiguitas pemerintah yang muncul.
Membuat bukan hanya publik, namun juga bisa jadi pemerintah daerah bingung dalam menghadapi ancaman persebaran virus corona.
Sejauh apa pemerintah daerah bisa mengambil kebijakan efektif nan strategis untuk melindungi warganya?
Serta seberapa besar harapan bisa ditumpangkan kepada gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Yang dibentuk pemerintah pusat ini bisa menjalankan tupoksinya dengan maksimal.
Topik tersebut akan kita bahas mendalam malam ini dengan sejumlah narasumber.
Yang pertama Pak Trubus Rahardiansyah, analis kebijakan publik.
Selamat malam, Pak Trubus.
Terima kasih sudah hadir malam ini.
Sehat Pak ya?
Hadir juga Gubernur Kalimantan Timur Isran Nur lewat sambungan Skype.
Selamat malam, Pak Gubernur.
Di studio dengan Ferdi dan juga Pak Trubus dari analis kebijakan publik, Pak.
Dan juga kita tersambung dengan Komarudin Hidayat, cendikiawan.
Selamat malam Prof.
Terima kasih sudah bergabung malam ini dengan kita.
Sebelum kita mendalam membahas soal bagaimana kemudian kebijakan yang saat ini menimbulkan ambigitas soal penanganan corona di Indonesia.
Tapi saya ke Pak Gubernur dulu.
Pak Gubernur, saya ingin mengkonfirmasi apakah betul nanti kemudian Kalimantan Timur akan melakukan atau menerapkan.
Lockdown seperti apa sebenarnya, Pak?
Kondisi atau situasi yang akan diterapkan nanti?
Ya, kemarin kami melakukan rapat koordinasi terbatas dengan Forkopinda Kalimantan Timur dan para kepala-kepala daerah se-Kalimantan Timur.
Karena berdasarkan daripada desakan juga oleh masyarakat banyak, kenapa Kalimantan Timur tidak melakukan.
Ya, seperti lockdown atau apa namanya gitu.
Nah, kemarin hasil rapatnya ya kita sepakati bahwa sesuai dengan petunjuk dan protokol yang sudah disampaikan oleh pemerintah pusat ke daerah-daerah termasuk ke Kalimantan Timur.
Kita mulai hari ini melakukan atau mengedarkan instruksi ke seluruh daerah, unit-unit kerja, sekolah-sekolah.
Dan berharap sekaligus menghimbau, walaupun ini tidak dalam bentuk paksaan, untuk menghentikan kegiatan-kegiatan yang memungkinkan terjadinya kerumunan orang.
Seperti misalnya sekolah-sekolah, hiburan-hiburan, atau pertemuan-pertemuan yang akan dilaksanakan, baik yang tingkat regional daerah maupun yang berskala besar.
Dan itulah yang dapat keputusan.
Jadi kalau dikatakan ini sebagai lockdown,
Tidak, karena lockdown itu adalah kebijakan presiden, pemerintah pusat.
Cuma mungkin ya prakteknya mau tidak mau, karena satu-satunya cara untuk memutus perkembangan daripada virus corona ini memang harus melakukan semedi atau betapa.
Tidak ada kaitannya dengan orang lain. Jadi kira-kira seperti itu.
Oke, boleh disampaikan juga Pak Gubernur implementasinya seperti apa?
Batasan yang boleh dan yang tidak itu di ruang lingkup yang.
Ya, sebesar ada yang di daerah, artinya pertemuan-pertemuan, misalnya rakor-rakor, rapat koordinasi daerah, kemudian rapat-rapat.
Yang mengumpulkan orang di atas 10 orang pun kita batasi gitu. Jadi untuk tidak laksanakan.
Jadi banyak sekali kegiatan yang mulai hari ini, yang mulai kemarin bahkan, itu tidak bisa dilaksanakan.
Kegiatan-kegiatan pertemuan itu.
Oke, termasuk juga pembatasan warga yang akan keluar dan masuk ke Kalimantan.
Kalimantan Timur, katakanlah juga warga lokal atau warga negara asing yang juga akan bolak-balik begitu Pak untuk masuk ke wilayah?
Ini juga akan diterapkan protokol batas wilayah ini?
Nah, itu dia, karena itu bukan kewenangan dari pemerintah daerah.
Kalau bagaimana membatasi keluar masuknya orang ke dalam dan keluar Kalimantan Timur.
Tetapi ketentuan-ketentuan yang sudah disarankan itu bagaimana mengontrol setiap orang-orang.
Yang datang di titik-titik tempat masuk misalnya.
Dengan menggunakan alat pengontrol panas atau suhu badan, yaitu dengan thermoscanner dan sebagainya.
Seperti itu ya.
Oke, Pak Gubernur, boleh kita dikasih bocoran komunikasi dengan pemerintah pusat seperti apa, Pak?
Apa koordinasi yang dibangun dengan pemerintah pusat sehingga kemudian kebijakan ini lahir di Kalimantan Timur?
Ya, kita berkomunikasi karena itu kan batas-batasnya.
Kan tidak melakukan lockdown seperti yang diinformasikan selama ini.
Tapi kalau melakukan koordinasi kita lakukan terus.
Misalnya dinas kesehatan kita melalui pemerintah provinsi.
Ya, melakukan berkoordinasi dengan Kementerian Kesehatan misalnya.
Karena di Kalimantan Timur itu kondisinya sekarang ini memang kekurangan peralatan.
Terutama alat pelindung diri seperti baju baju astronot.
Nah, kemudian lagi disinfektan itu cairan untuk hand sanitizer dan sebagainya itu kurang kita di Kalimantan Timur itu.
Artinya ini juga sudah.
Ya, artinya dengan melakukan katakanlah dengan lockdown terbatas seperti ini.
Artinya ketersediaan piranti atau seluruh hal hal yang menyangkut dengan bagaimana menjaga higienitas.
Dan juga ketersediaan perangkat perangkat kesehatan tadi ini sudah dipastikan ada begitu ya Pak Gubernur ya?
Ya, belum ada.
Karena sekarang ini kita melakukan komunikasi terus dengan pemerintah pusat mengenai alat-alat seperti tadi.
Apakah cairan disinfektannya, kemudian maskernya, kemudian baju tadi, baju astronot dan segala macamnya.
Nah, ini yang kita koordinasikan.
Dan ini saya kira memang tidak, bila tidak memang.
Karena kalau menunggu artinya terjadinya sebuah orang yang
nah ini kacau nih
Wah, ini kacau ini, tidak jelas.
Nah, repot kita nih di daerahnya kalau sudah terjadi begitu ya.
Oke, artinya sudah terbangun komunikasi dan koordinasi dengan pemerintah pusat.
Ditahan dulu Pak Gubernur, saya ingin menyapa Prof. Komarudin Hidayat.
Prof, secara makro kita ingin melihat bagaimana kemudian Prof Komar melihat atau menilai penanganan pemerintah.
Atau komitmen pemerintah untuk penanganan corona ini di tanah air?
Sudah sejauh apa sejauh ini berjalan?
Yang pertama, posisi Indonesia itu mesti mengambil pelajaran dari kasus di Iran, di Itali, di Vietnam, di Singapura ya.
Bahwa Indonesia ini sungguhnya cukup terbuka.
Misalnya teroris bisa masuk, narkoba.
Kita asumsikan aja, kita yakini bahwa kita itu rentan.
Kedua, rakyat itu butuh pelindungan.
Nah, rakyat itu kan punya bupati, gubernur, wakil rakyat, ditarik lagi ke atas presiden.
Sehingga diperlukan satu kerjasama dan presiden punya perangkat.
Misalnya Menteri Kominfo mengumpulkan TV TV.
Itu membuat satu panduan juklak ya pencegahan.
Itu tangan kakinya itu banyak sekali.
Dinas-dinas kesehatan dari pusat, menteri kesehatan sampai dinas kesehatan di provinsi kan banyak sekali.
Belum lagi ulama-ulama.
Tapi sekarang ini kesan saya semua potensi kaki tangan dan volunteer masyarakat itu kurang ada koordinasi.
Oke, salahnya di mana, Prof?
Ya mungkin kalau saya mengikuti beberapa pernyataan.
Jadi kita tidak belajar dari kasus-kasus kayak Itali, Iran yang cepat sekali melebar.
Dengan demikian yang diperlukan itu koordinasi.
Pusat dan daerah itu harus kerjasama, bukan secara komunikasi.
Tapi kalau bisa ada juga koordinasi.
Karena kalau sampai nanti ini telah melebar, jauh lebih berat, kita nggak akan mampu.
Nggak akan mampu.
Oke.
Rumah sakit, obatan, alat-alat kita itu berat sekali.
Dan itu nanti sulit sekali terbendung.
Oleh karena itu kita harus lebih aktif.
Oke, tapi kan Prof sekarang sudah terbentuk begitu.
Mulai dari task force dipimpin oleh presiden sendiri.
Lalu kemudian ada Ahmad Yuryanto sebagai juru bicara pemerintah.
Kemudian juga sekarang gugus tugas penanganan COVID-19 di bawah BNPB dan TNI Polri.
Bagaimana? Apakah ini sudah
Sudah tepat langkah ini, tapi kemudian menghasilkan koordinasi yang juga tumpang tindih.
Sudah bagus, makanya ya dipanggil semualah.
Ya bupati, ya menteri, ya misalnya TV dan sebagainya duduk bersama.
Karena kita nggak mungkin mengandalkan pada pemerintah.
Masyarakat juga harus punya inisiatif.
Kita nggak usah saling menyalahkan, tabrak-tabrakan.
Ini menunjukkan kesungguhan.
Diformulasikan bersama.
Jadi kebijakan presiden didukung, dikoordinasikan dengan bawahan-bawahannya.
Sehingga menjadi gerakan nasional.
Artinya memang koordinasi dan komunikasi ini penting sekali untuk kemudian rakyat tidak bisa berjalan dengan sendirinya begitu Prof ya?
Iya, dan panduannya.
Panduannya penting sekali panduannya itu.
Saya ke Pak Trubus.
Kalau kita menyimak tadi.
Yang dilakukan oleh Kaltim dan apa yang disampaikan oleh Prof Komar ini juga sebenarnya tidak ada yang berbeda dengan apa yang DKI lakukan saat ini.
Ini sebagai contoh saja begitu ya.
Tapi kemudian kenapa ini kebijakan seperti ini justru membuat gaduh dengan pesan yang juga disampaikan hari ini melihat Mendagri datang ke Balai Kota untuk memberikan pernyataan.
Apa yang bisa dipahami dari ini, Pak Tulus?
Dijawabnya nanti pak.
Kita akan jeda dulu.
Layar Demokrasi akan.

Saya ke Pak Trubus, analis kebijakan publik.
Pak Trubus, sebelum lebih lanjut.
Kemudian dengan pola komunikasi dan koordinasi antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Dalam mengambil sebuah kebijakan penanganan perang terhadap corona ini.
Saya ingin tahu dulu komentarnya, Mendagri datang hari ini ke Balai Kota.
Yang dibaca simbolnya apa sih, Pak Trubus, kondisi seperti ini?
Simbolnya sebenarnya membangun komunikasi yang lebih baik.
Artinya selama ini memang ada kesan publik ya, kesan publik yang muncul adalah antara balai kota dan istana.
Ini ada jarak.
Banyak nggak sinkron, tapi lupa bahwa memang pemerintah daerah itu sebagai kepala daerah.
Pak Gubernur punya wewenang karena memang dia dipilih oleh masyarakatnya, oleh rakyatnya.
Sehingga segala apa yang dia lakukan memang punya dasar.
Sehingga dia kan bagaimana juga harus dalam tanda petik memuaskan pemilihnya kan itu.
Ini kan juga harus dipahami.
Tetapi satu sisi pemerintah pusat juga memahami.
Kondisi yang memang ini kondisinya force majeure.
Sehingga perlu diketahui bahwa gubernur itu adalah WPP, wakil pemerintah pusat di daerah.
Sehingga apa yang dimau oleh pemerintah pusat seharusnya pemerintah daerah juga mengkonsultasikan.
Kalau kita lihat wacana yang berkembang kan konsultasi konsultasi.
Tetapi ya kan dalam prakteknya mereka jalan sendiri sendiri.
Nah inilah yang kemudian dalam praktek di lapangan implementasi kebijakan itu sendiri.
Banyak faktor yang kemudian kita lihat itu.
Compang camping. Nah, inilah yang menjadi persoalan kan.
Idealnya kan begini, dari komando di presiden begitu.
Lahir kemudian BNPB dan TNI Polri dalam gugus tugas ini.
Lalu kemudian turunannya ke pemerintah daerah.
Apakah kemudian ini bisa dijalankan sesuai dengan kondisi daerahnya masing-masing?
Seharusnya begitu kan yang harus diterapkan.
Ini bentuk bagaimana pemerintah daerah melindungi masyarakatnya.
Tapi kenapa kemudian ini nggak pernah sinkron gitu?
Iya, karena masing-masing pada.
Pada tataran itu kepentingannya sama.
Akhirnya tumpang tindih karena sesungguhnya kan ketika arahnya itu kan proteksi kepada publik.
Ini semuanya entah bentuknya itu social distancing.
Atau bentuknya lockdown pun sebenarnya sama kan, konteksnya itu adalah melindungi masyarakat dari kondisi adanya virus COVID ini.
Ini yang persoalan di situ.
Tetapi bahwa pada akhirnya terjadi apa nama simpang siur di konteks itu.
Artinya terjadi hal hal yang tidak sinkron.
Ini sebenarnya perlunya adanya yang disarankan Prof Komar tadi adalah duduk dialog.
Nah, ini kan dialog ini kan kemudian nanti akan tercapai paling tidak terpenuhi cara cara solusi yang baik gitu.
Bukan mengeluarkan kebijakan yang kemudian bikin gaduh lalu direvisi lagi.
Bukan begitu seharusnya koordinasinya.
Ya nggak seperti itu.
Kan kemarin yang terjadi kan misalnya dalam kebijakan terkait dengan pembatasan transportasi kemarin kan kemudian jadinya gaduh.
Tapi itu juga nggak sepenuhnya salah.
Oleh karena apa?
Karena pemerintah daerah memikirkan warganya kan gitu dalam konteks itu.
Sehingga memang ini dapat dikatakan apa namanya kurang persiapan juga, ada yang berpandangan seperti itu.
Tapi bagi saya adalah ini semua karena memang kondisi yang namanya force major tadi.
Kan ini bencana sehingga tidak bisa kita menggunakan cara berpikir dalam kebijakan publik itu rasional komprehensif.
Yang ada adalah bagaimana menyelamatkan.
Ya seperti orang dalam apa namanya ke bawah air lah, kena banjir ya.
Segala apa yang dia ini untuk menolong ya segala cara ditempuh kan gitu.
Tetapi ini memang persoalannya ketika daerah dan pusat ini saling menggunakan kekuatannya.
Pada akhirnya yang muncul adalah tumpang tindih itu tadi.
Sekarang kan pemerintah sudah menjadikan gugus tugas ini sebagai backbone.
Untuk kemudian komitmen perang terhadap corona secara luas begitu.
Apa yang seharusnya dilakukan oleh gugus tugas ini?
Supaya kemudian tidak ada lagi miskoordinasi.
Iya, gugus tugas ini kan harusnya berkoordinasi sesuai tupoksinya.
Perpres nomor 7 kan seperti itu.
Artinya dia melakukan percepatan dalam penanganan soal penyebaran COVID ini.
Nah, tentu kan di daerah daerah ini kan sebenarnya juga ada kepala kepala dinas juga.
Dinas kesehatan, dinas yang lainnya terkait.
Sehingga di situ gubernur maupun bupati dan wali kota sehingga mereka juga harus saling terkoordinasi di situ.
Karena masalahnya adalah ketika.
Apa namanya yang dari gugus itu melaksanakan tugas sebagaimana yang diamanatkan oleh Perpres.
Tetapi karena komunikasinya kurang.
Nah, ini pihak daerah ini kan punya karakter sendiri-sendiri.
Setiap daerah punya karakter sendiri sendiri.
Nah, inilah yang kemudian munculnya seolah olah ada yang tidak sinkron.
Padahal yang terjadi sesungguhnya hanya masalah komunikasinya yang memang harus dibangun secara dialog tadi.
Kalau gitu saya langsung konfirmasi ke Pak Isran.
Pak Isran, kemarin diajak koordinasinya seperti
Apakah juga koordinasi dan komunikasi ini termasuk juga bagaimana memetakan masalah?
Dan juga bagaimana menimbang melihat kasus epidemi atau pandemi ini sejauh apa di suatu daerah khususnya di Kalimantan Timur.
Sampai ke sana, Pak?
Ya, jadi begini.
Awalnya adalah banyak sekali desakan-desakan masyarakat.
Orang tua murid-murid.
Keputusan gubernur.
Mereka ketakutan begitu. Jadi
Mereka dianggap sebagai ini membahayakan.
Membahayakan, kenapa tidak dihentikan sementara? Jadi hilangkan istilah lockdown.
Ya, lockdown itu adalah kebijakan pusat.

Regulasi terbatas kira-kira seperti itu. Nah, kemudian juga kami
Menerima surat edaran dari.
Terkait dengan persoalan bagaimana.
Sistem kerja. Kemudian.
Saya bersama dengan Forkopinda.
Dengan Kapolda, dengan
Pangdam, para wali kota.
Mengadakanlah rapat. Nah, rapat.
Itu diputuskan tadi adalah.
Diputuskan untuk isolasi.
Terbatas, tapi banyak.
Diterjemahkan ini lockdown. Nah, ini mohon maaf.
Aja kalau disebut lockdown nanti kita.
Seolah-olah bertentangan antara pusat dengan daerah.
Hanya mutlak untuk pemerintah pusat.
Gitu ya Pak Gubernur ya.
Tapi saya kira keputusan kami.
Melakukan itu adalah memang ada dasarnya.
Karena kalau tidak bergerak cepat.
Karena begini, yang saya tahu dan kami.
Semua tahu bahwa satu-satunya cara.
Untuk bisa menghentikan.
Atau memutus mata rantai perkembangan.
Corona ini harus melakukan betapa.
Menghilangkan komunikasi dengan orang lain untuk
Yang saya tahu seperti itu.
Nah, oleh sebab itu kami sepakat, jadi bukan.
Atas keputusan gubernur. Gubernur kan.
Kawan-kawan di Forkopimda.
Dan sebagainya ya kita.
Kita ambil keputusan gitu. Dan setelah dikoordinasikan.
Begitu ya, Pak Gup ya.
Pertentangan menurut saya. Saya kira ini.
Sudah jalan aja sesuai dengan.
Protokol yang sudah dibuat oleh pusat.
Oke, saya ke Prof Komar. Prof.
Bijak tidak, Prof?
Kalau kemudian ada desakan publik.
Ada hasil rapat yang secara komprehensif.
Membahas bagaimana ancaman ini.
Ke suatu daerah, lahirlah kebijakan-kebijakan.
Seperti ini untuk.
Dengan dalih melindungi masyarakatnya.
Ya, yang sikap pertama ini adalah.
Common enemy, musuh bersama rakyat.
Punya cara beda-beda. Tapi sikap pertama.
Ini musuh bersama. Yang kedua.
Berbagai negara lain sebenarnya bisa memberikan.
Penguatan, misalnya haji umroh saja ditutup.
Ini kan sudah serius sekali kan.
Di Itali ditutup. Artinya masyarakat itu.
Sebenarnya sudah tahu yang dinanti itu.
Adalah satu, saya tahu banyak relawan.
Mau partisipasi. Tapi kedua, panduan.
Kebijakan apa yang sepakati bersama.
Misalnya ya satu, hendaknya pejabat negara.
Itu kalau bicara buat statement hati-hati.
Jangan sampai nanti saling bertentangan.
Dan kalau salah, jangan segan minta maaf.
Kemudian kalau ada pemerintah daerah yang ambil.
Inisiatif dihargai. Kalau toh kurang cocok.
Ya bisa diimprove. Tapi kalau masing-masing.
Tidak lapang, tidak mau minta maaf dan.
Terima kasih. Rakyat tuh bingung loh.
Ini kok yang elit-elit malah tengkar pernyataan.
Kami ini tahu betul, Pak.
Penyakit ini udah serius sekali. Gitu.
Nah, yang berikutnya, instrumen negara dan rakyat.
Itu banyak sekali, tapi saya belum melihat.
Itu dioptimalkan. Sejak dari misalnya.
Radio-radio, TV-TV di pusat, di daerah.
Mereka mau kok, tapi saya tidak melihat.
Itu ada satu agenda bagaimana TV misalnya.
Itu serius menyampaikan informasi.
Kemudian MUI juga mau partisipasi.
Guru-guru, dinas kesehatan.
Ini yang saya belum melihat. Nah, kayak orang bingung gitu loh.
Oke, oke. Prof, kalau melihat ODP, PDP, dan juga.
Yang positif COVID-19 ini dengan angka.
Apa namanya, angka yang eksponensial seperti ini.
Menurut Profesor, pantas tidak kemudian.
Ada keputusan untuk mengisolasi secara nasional.
Begitu atau bagaimana kemudian pertimbangannya?
Itu saya melihat misalnya gini ya, sebelum ke sana.
Kalau misalnya istilah lockdown itu kan tidak komunikatif.
Jakarta ini kan pusat segala-galanya.
Kalau sampai ditutup, itu kan akan gawat.
Tapi kalau tidak ada usaha, rakyat kan juga greget.
Jadi komunikasinya, bahasanya diperjelas.
Ini yang saya belum melihat ungkapan yang jelas.
Yang bisa dipahami bahasa rakyat apa adanya.
Oke, oke. Jadi transparansinya juga belum se.
Sejauh itu untuk memberikan informasi yang valid begitu ya.
Ada pejabat yang saya salut dengan Budi Karya.
Dia menyatakan saya kena gitu.
Sehingga kalau elit-elit yang kena.
Itu kemudian dia menyampaikan terbuka.
Ini memberikan pembelajaran yang bagus bagi rakyat.
Ini bukan aib kok.
Tapi ada, saya tahu ada beberapa pihak-pihak yang nutup-nutupin gitu.
Oke, itu indikasinya kenapa, Prof?
Ini bukan aib.
Dan itu memberikan sekaligus pembelajaran bagi rakyat.
Lebih-lebih Anda kan gitu kira-kira.
Itu indikasinya apa, Prof?
Ketidak transparanan seperti itu.
Karena itu seakan-akan aib.
Ini bukan aib.
Jadi indikasinya ada pemetaan resiko yang juga belum dikuasai pemerintah begitu?
Satu, karakter penyebaran.
Sekarang udah mulai kan distancing, lihat apa lewat apa.
Sebenarnya berapa kampus-kampus.
Fakultas kedokteran itu partisipasi buat kampusnya, mahasiswanya itu kan bagus.
Saya melihat banyak sekali gitu.
Tapi tadi justru yang diperlukan bagaimana kekompakan koordinasi komunikasi pada level elit elit.
Komunikasi ini yang memang harus transparan dan lebih jelas begitu ya.
Prof, saya ke Pak Trubus.
Pak Trubus, kalau dengan kondisi seperti ini gimana Pak?
Bisa tidak langkah lockdown apa pun lah itu namanya isolasi ini diterapkan?
Karena kan kita tahu bahwa social safety-nya juga harus dipertimbangkan.
Tidak mungkin juga masyarakat kelaparan.
Tapi kalau melihat eksponensial kasusnya semakin hari ini juga bertambah lagi, gimana?
Iya, kalau kita lihat kan misalnya sejak kita menerapkan social distancing ini kan sebenarnya sudah ada perubahan.
Oke, grafiknya sudah mulai landai.

Tetapi juga perlu diingat bahwa ini kalau kita lihat mulai Jakarta ya.
Mulai mulai sejak hari Jumat, Sabtu, Minggu, Senin ini mulai sepi kan.
Karena mulai sepi kemudian yang terjadi adalah apa? Masyarakat yang dulunya punya penghasilan terutama MBR ya.
Masyarakat berpenghasilan rendah ke bawah ini.
Akhirnya jadi apa namanya penghasilannya menurun.
Nah, ini yang harus dilihat.
Karena apa? Saya lihat pemerintah pusat sangat mempertimbangkan itu.
Kalau misalnya apa katakanlah karantina ya, karantina.
Karena memang undang undang itu karantina kesehatan.
Jadi karantina itu kan sebenarnya diisolasi.
Tetapi isolasi ini kan isolasi yang sifatnya terbatas.
Karena itu bahasanya adalah social distancing itu.
Karena itu yang kita lihat adalah bagaimana sebenarnya yang dilakukan oleh Kaltim itu sudah cukup baik.
Dalam arti untuk berupaya untuk melindungi masyarakatnya.
Termasuk DKI Jakarta juga.
Hanya karena persoalannya seperti katakan Prof Komarudin.
Ini masalah komunikasinya.
Sehingga yang sebenarnya itu adalah transparan, jelas.
Apa yang harus dikomunikasikan, apa yang harus dibangun bersama.
Nah, persoalan menjadi apa namanya muncul oleh karena kemudian intensitasnya ini belum optimal.
Nah, karena hanya diinformasikan seperti ini.
Di satu sisi pemerintah pusat yang harus ditangani kan banyak.
Karena wilayahnya kita ada berapa ya?
Kemudian ada 450 lebih.
Kabupaten kota ya kan. Dan
Ini kan harus dipertimbangkan sangat sangat matang gitu.
Nah, yang penting apa yang disampaikan oleh Prof tadi juga, Prof Komarudin, adalah mengenai PSM.
Ini kan belum.
PSM itu peran serta masyarakat.
Nah, ketika para masyarakat di situ ada ulama, di situ ada tokoh masyarakat.
Itu semua dilibatkan.
Keterlibatan komunitas-komunitas seperti itu ya.
Karena itu saya pikir ini gugus tugas termasuk ini semuanya itu harus turun pada tataran itu.
Nah, kita tinggal pemerintah pusat sebenarnya bagaimana menggerakkan.
Menggerakkan di tingkat bawah supaya mereka punya kesadaran, ya kan, punya kemauan.
Dan berjalan bersama.
Ini persoalannya bagaimana kita bersatu, ringan sama dijinjing, berat sama dipikul.
Oke, itu yang akan kita bahas usai jeda, Pak Trubus.
Bagaimana kemudian menyatukan visi dan misi ini agar tidak lagi ada miskomunikasi dan miskoordinasi.
Yang satu bisa terkoordinasi, kenapa yang lain tidak bisa berkomunikasi dengan baik?
Ini yang akan kita bahas.
Layar Demokrasi akan kembali usai jeda.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Masih dengan Pak Trubus dan juga Prof Komarudin.
Pak Gubernur masih dengan kita, Pak?
Saya ingin ke Prof Komar.
Prof, kita ingin mencontoh tentunya bagaimana keberhasilan atau cerita sukses dari luar negeri menerapkan penanganan atau perang terhadap corona ini.
Dan kemudian implementasinya kita juga terapkan di dalam negeri sendiri.
Sudah bisakah kita mengharapkan ini kepada gugus tugas ini menerapkan hal yang sama atau pola yang sama, Prof?
Kita bisa dapat lesson learned.
Pembelajaran dari berbagai negara.
Misalnya di Iran, ulama-ulama yang tadinya merasa percaya diri ternyata terjangkit, kemudian sekian ibadah sholat Jumat kemudian ditiadakan.
Nah, ini kan satu pembelajaran yang drastis ya.
Kemudian Saudi sendiri kan menutup haji dan umroh.
Artinya memang ada kebijakan nasional agar dilokalisir.
Pertemuan gathering itu dihindari.
Kemudian di Taiwan akan juga luar biasa, itu malah zero gitu.
Nah, di Itali katanya orang tadinya kan percaya diri sekali.
Kami kan atlet, kami sehat-sehat.
Kami nggak akan kena gitu.
Nggak taunya kena gitu.
Nah, artinya karena kita negaranya luas sekali, silahkanlah masing-masing daerah itu mengkaji peta lokalnya.
Ngajukan satu ide, kemudian dikoordinasikan dengan pusat.
Sehingga kemudian tidak saling menyalahkan, tapi justru saling menghargai inisiatif masing-masing daerah.
Oke, tapi Prof, apa yang diterapkan di luar negeri kan sebenarnya kalau kita lihat mereka juga berperang dengan strategi yang cukup baik.
Tapi juga kemudian amunisinya juga lengkap.
Dan katakanlah facility testingnya juga lengkap, proses pemeriksaan terhadap yang ODP atau PDP ini juga murah dan mudah didapatkan.
Apakah kita juga bisa melakukan itu nanti?
Nah, justru itu kita memang harus smart, harus cerdas.
Sebab kalau tidak, kalau masyarakat yang kena, ini semakin sulit dibendung penyebarannya.
Justru ini, maka peran serta masyarakat ditingkatkan.
Sebab kalau negara sendiri nggak akan sanggup kalau sudah menyebar.
Karena mahal sekali ongkosnya itu.
Jadi pemetaan yang jeli ini harus segera dilakukan.
Dan mengambil satu langkah yang memang tepat.
Masing-masing daerah mungkin akan beda-beda.
Tapi kalau tidak segera kalau menyebar, nanti berat sekali itu penanggulangannya.
Oke, artinya gugus tugas ini juga harus memanggil, memetakan terlebih dahulu.
Dan memanggil daerah daerah yang memang per kasus bisa didalami.
Seperti apa kemudian langkah strategis?
Ya mungkin bukan memanggil ya.
Atau berkoordinasi ya begitu ya?

Yang tanggung jawab pada rakyatnya.
Komunikasi dan koordinasi.
Di kita itu memang koordinasi agak sulit negara kita ini.
Kenapa Prof? Kok diiringi dengan ketawa kecil begitu?
Ada apa Prof dengan pola komunikasi?
Ini musuh bersama kan, musuh bersama.
Penyakitnya menyebar terus, kita masih rapat, terus belum rampung-rampung.
Oke, jadi kebanyakan seremonialnya gitu, Prof?
Ya, tanya Pak Trubus itu.
Saya tanya Pak Trubus, gimana Pak?
Bagaimana kemudian bisa disinkronkan semua?
Sehingga kemudian seremonial seremonial atau apa pun lah itu yang publik katakan saat ini.
Bisa kemudian dikoordinasikan, memetakan persoalan, peta resiko.
Dan melihat potensi potensi penyebaran ini.
Apakah bisa menjadi sebuah solusi yang efektif?
Iya, sebenarnya harusnya bisa, harusnya bisa.
Manakala kemudian masing masing dalam arti baik pusat maupun daerah itu.
Sama sama ya duduk merendah karena kita sama sama menghadapi namanya bencana kan.
Force majeure. Jadi ini kesadaran di situ.
Karena itu sebenarnya kan kalau tadi bicara kaitan dengan Prof tadi kan.
Misalnya kan ini peran serta masyarakat ini kan persoalan ada bagaimana menggerakkan masyarakat.
Nah, tentu kan kalau ini kembali ke Pak Gubernur Kaltim.
Berarti ya Pak Gubernur yang tahu daerahnya kan ya.
Artinya bagaimana kemauan masyarakatnya, bagaimana kehendak masyarakatnya.
Ya akhirnya keluarnya kebijakan antisipatif.
oleh karena itu adalah yang kita lakukan
Yang penting bagaimana kebijakan itu kemudian dikonsultasikan dengan pemerintah pusat.
pemerintah daerah boleh karena memang kalau cacek misalnya di undang undang kesehatan seribu sembilan ratus tiga puluh enam dua ribu sembilan
Itu pasal 152, 155 itu ada di situ.
Disebutkan bahwa pemerintah daerah, pemerintah pusat, dan masyarakat bertanggung jawab terhadap masalah kesehatan masyarakat.
Artinya apa, di situ juga penetapan mengenai kondisi kesehatan di masyarakat itu dilakukan secara bersama-sama.
Kemudian artinya daerah juga boleh secara aktif, tetapi ini persoalannya kan itu kondisi normal.
Nah, ini kondisinya kondisi force majeure.
Nah, inilah yang harus ditekankan bersama.
Artinya secara tidak langsung Pak Ratus bilang.
Buang dulu ego masing-masing, kepentingan elitis dan politis ini jangan dibawa-bawa dulu lah.
Dulu ya panggung politiknya tolonglah di ini gitu ya.
Saya ke Pak Gubernur. Pak Gubernur, komitmen untuk isolasi atau apa pun lah ini namanya.
Saya nggak berani pakai frasa lockdown lagi. Apakah juga sudah akan diikuti dengan ketersediaan masker?
Atau juga APD dari petugas kesehatan, rumah sakit rujukan, koordinasi ke bawah ke puskesmas.
Ini sudah akan dijalankan dengan komitmen itu, Pak?
Ya, itu kan sudah ada, karena protokol pusat sudah sampai ke tingkat ke puskesmas seperti itu.
Tapi sekali lagi mau saya sampaikan.
Atas keputusan kemarin itu bahwa mulai hari ini adalah dilaksanakan isolasi terbatas.
Atau dinamakan karantina terbatas. Jadi begini, itu atas desakan dan keinginan masyarakat.
Kenapa? Karena Kalimantan Timur itu memiliki keterbatasan tadi.
Alat-alatnya seperti OPD, alat pelindung diri, masker, disinfektannya. Kita tidak punya.
Satu-satunya cara pertimbangan kemarin harus keputusan rapat itu.
Adalah, udahlah kita ini satu-satunya adalah kita bagaimana mengisolir diri.
Bagaimana membatasi artinya dengan istilah tadi social distancing tadi.
Jadi itu adalah keputusan bersama. Jadi tidak ada.
Dan ini kita komunikasikan dengan pemerintah pusat, jadi tidak ada masalah ya sebenarnya ya.
Pak Gup, laporan yang diterima sudah berapa kasus, Pak?
Belum ada kasus memang, tapi sudah ada orang yang dalam pengawasan ya di rumah sakit.
Karena Joshua Balikpapan ya. Jadi belum ada, tapi kita mengantisipasi jangan sampai terjadi.
Jadi kalau sudah ada orang yang dalam pengawasan begitu, ternyata nanti hasil pemeriksaan di laboratorium kesehatan di Jakarta.
Ada yang terinfected atau yang termasuk dalam kasus ya, jadi kan repot kita nantinya.
Jadi lebih bagus kita antisipasi lebih awal.
Ada berapa orang Pak? Itu warga lokal atau pendatang atau siapa Pak?
Hampir semua pendatang.
Hampir semua pendatang.
Jadi ada 3 orang yang dari Bogor dan ada lagi yang dari Jogja pas ketemu orang Belanda.
Jadi yang dari Solo yang kemarin yang terlibat yang kena itu. Jadi kita ada.
Oke, jadi belum ada kasus positif ya Pak ya, sehingga kemudian antisipatif ini preventifnya sudah mulai dijalankan per hari ini ya Pak?
Per hari ini, per hari ini. Kita menunggu hasil laboratorium dari Departemen Kesehatan. Ya. Oke.
Oke, kalau gitu kita berharap kemudian dengan adanya langkah preventif seperti ini bisa memagari kondisi kondisi terburuk.
Khususnya bagaimana menekan penyebaran ini tidak sampai meluas.
Baik, kita akan kembali nanti, kita jeda dulu Pak Trubus, termasuk juga nanti kita akan singgung sedikit. Prof Komar masih dengan saya.
Bagaimana kemudian kita meredam masyarakat yang kita tidak bisa pungkiri.
Apa kondisi yang saat ini memang menimbulkan sedikit keresahan?
Apa yang bisa kita rekomendasikan untuk membuat kondisi ini bisa stabil dan ramai ramai kita komitmen untuk perang?
Layar Demokrasi akan kita hadirkan usai jeda.
Baik, kita masih kembali dalam diskusi kita malam ini, Pak Trubus.
Sejauh mana kemudian efektivitas misalnya yang diterapkan saat ini adalah social distancing.
Menjaga jarak, berkumpul dalam satu tempat dalam jumlah yang besar.
Sejauh mana kemudian ini bisa berjalan seefektif mungkin sehingga kemudian keputusan untuk lockdown, isolasi atau apa.
Apa pun lah itu, ini belum bisa diterapkan di kita.
Iya, karena apa memang kita kembali ke persoalan apa karakter masyarakat Indonesia sendiri ya.
Jadi kalau kita lihat misalnya memang ini pertanyaan sulit dijawab ya, sejauh mana kepastian.
Pasti nggak efektif nggak itu. Tetapi ya kita sampai hari ini kita efektif.
Artinya dengan tingkat PDP maupun ODP yang ada, kita kan menganggap masih dalam posisi ya belum terlalu membahayakan banget.
Meskipun penyebarannya juga sangat cepat.
Karena itulah kemudian social distancing ini dianggap efektif dalam pengertian ini.
Tetapi misalnya ada kebijakan lain yang lebih efektif ya marilah kita duduk bersama.
Karena itu kan kementerian dan lembaga terutama pusat ya harus berkoordinasi dengan pemerintah daerah.
Nah, pemerintah daerahnya sendiri juga harus betul betul sampai ke tingkat RT RW itu tadi.
Sampai ke lurah, camat, ini semuanya harus saling bersinergi.
Nah, ini persoalannya kan kemudian ketika sebuah kebijakan itu tidak disinergikan dengan baik dan partisipasi publik tidak ada.
Kan ini semuanya kan top down.
Karena dari pusat ke bawah. Nah, ini yang kemudian di bawah ini banyak yang nggak cocok juga karena memang ini.
Nah, inilah harus ada penyesuaian penyesuaian, harus ada strategi strategi, inovasi inovasi yang memang harus dilakukan.
Cuman masalahnya ini persoalannya persoalan bencana, ini kondisi force majeure.
Sehingga yang muncul itu adalah bagaimana menyelamatkan nyawa.
Karena nyawa lebih penting daripada apa namanya persoalan persoalan yang lain.
Nah, inilah yang menjadi masalah kan.
Karena itu sepakat dengan Prof Komarin tadi bahwa kita memang harus melangkah yang lebih jauh gitu.
Dalam arti tidak hanya begini, karena kita sampai kapan?
Ini ke depan kita sudah mau Paskah, Ramadan, mau Lebaran ya kan.
Sementara kita sudah dari PNB sudah diperpanjang tuh.
Sampai tanggal 29 Mei kalau nggak salah.
Nah ini kan sudah apakah nanti masyarakat tahan yang di bawah ini dengan kondisi sepinya.
Worst case ini yang juga harus kita pikirkan.
Nah, inilah kan nanti yang akan kekhawatiran kekhawatiran, kecemasan kecemasan publik.
Nah, inilah yang harusnya harus kita pahami bahwa harus diredam dengan baik.
Manakala kemudian kita hanya dalam bahasa Prof saling menyalahkan.
Ini nggak akan selesai.
Karena apa? Karena penyakit itu jalan terus.
Jalan terus dan kita tidak bisa.
Kan perlu diketahui bahwa virus itu sendiri sebagaimana diungkap beberapa rekan medis.
Dari apa Eijkman juga disampaikan bahwa ini punya karakter sendiri.
Ini yang sedang dipelajari karena virusnya beda-beda barangkali kan.
Ini yang juga harus tahu juga.
Nah, inilah untuk itu kita harus punya kebijakan yang arif bijaksana ya kan, dalam arti bahwa kita betul betul memperhatikan kebutuhan kebutuhan publik ini.
Perlindungan terhadap masyarakat ini.
Jadi apa pun yang dilakukan mau pemerintah pusat berbuat seperti itu dengan gugus tugasnya.
Pemerintah daerah juga dengan caranya sendiri, ya harus yang penting saling dikonsultasikan, dikoordinasikan.
Pada akhirnya itulah.
Kemudian nanti masyarakat merasa terlindungi dan penyakit ini ya mudah mudahan cepat berlalu.
Karena kebutuhan ke depan ini ya tentu ya kalau kita menggunakan teori apa namanya.
Skenario planning, waduh, ke depan ini banyak sekali yang harus dihadapi.
Kalau misalnya melakukan ini seperti ini sekarang pun ya kondisi pakai social distancing ini.
Social distancing goal malah nantinya tujuannya ke sana.
Itu malah harus memerlukan perangkat yang lebih banyak.
Bisa satu ya kan harus menutup tempat-tempat fasilitas umum.
Kemudian menutup ruang publik, ya kan.
Itu sudah dilakukan seperti DKI Jakarta.
Kemudian harus membatasi gerak orang kan.
Misalnya kerja di rumah.
Nah, ini kan sudah diumumkan.
Tetapi juga langkah ini kemudian di tingkat Pemprov DKI kan harusnya juga dikomunikasikan dengan para pengusaha ya kan.
Ini kan yang Semua harus terlibat.
Harus terlibat.
Itulah yang disebut oleh.
Harus berperan begitu ya.
Dengan keresahan yang terjadi saat ini, apa harapan yang masih kita bisa titipkan khususnya kepada pemerintah pusat melalui gugus tugas ini?
Sehingga kemudian kita bisa menjamin masyarakat bisa tenang.
Apalagi kondisi ini menjelang seperti yang Pak Trubus bilang, mau puasa, Lebaran, Paskah, dan segala macam.
Tentu worst case ini harus menjadi salah satu yang prioritas untuk difikirkan.
Kita membangun optimisme dengan mengajak gotong royong dan menjaga kebersihan.
Saya itu sedih ketika di Jepang menyebar corona.
Itu masker itu harganya malah diturunkan.
Jadi ini kan saya sedih.
Jadi perilaku masyarakat kita ini tidak solidaritasnya rendah.
Nah ini mestinya kan para elit, politisi itu kalau mau pemilu pilkada kan rajin mendekati konstituen.
Nah, sekarang ini mestinya dia deketin dong.
Mereka kan masa mereka.
Dikasih optimisme, kemudian dikasih penjelasan.
Jangan hanya pas butuh suaranya aja deket-deket sekarang.
Kemudian nggak ada suaranya misalnya ya.
Ini jangan sampai.
Jadi misalnya di China itu saya lihat foto-fotonya.
Nah, di sini ini belum nampak solidaritas itu.
Saya ketemu beberapa pengusaha hotel.
Ini kalau sebulan gini terus, mereka udah pada dirumahkan pegawainya.
Travel banyak sekali.
Padahal ini mau Ramadan.
Ini memerlukan banyak pendekatan.
Ya spiritual, ya sosial, ya ekonomi.
ini harus bareng bareng
Harus bareng-bareng dilibatkan.
Kalau pendekatannya hanya formal, politik, legal.
Nggak akan sanggup untuk mendekati hati masyarakat.
Karena multidimensi masalahnya.
Oke Prof, terakhir saya ke Pak Gup, Pak Isran.
Apa harapan yang ingin disampaikan untuk kemudian ini menjadi urgent dalam memerangi persebaran corona khususnya di Kalimantan Timur?
Jadi mau saya sampaikan bahwa.
Kebijakan atas kesepakatan kami bersama anggota DPR, pimpinan DPRD kemarin.
Itu berharap dengan melakukan kegiatan isolasi sementara atau isolasi terbatas ini.
Selama 2 minggu ke depan itu mudah mudahan bisa meredam atau paling tidak mengurangi sebaran atau menyebarnya virus corona tersebut.
Dan masyarakat kita sudah sarankan di mana-mana, di semua.
Titik di semua tempat dan semua lembaga ini bagaimana juga menjaga kebersihan, disiplin di dalam melaksanakan kesehatan-kesehatan di keluarga dan di rumah tangganya.
Dan disiplin di dalam menjaga dirinya untuk tidak berkomunikasi dan berkerumun di mana-mana di tempat-tempat umum.
Mudah-mudahan dengan 2 minggu itu sudah bisa selesai urusan kita gitu.
Optimisme itu yang harus kita pegang begitu.
Dan bagaimana kemudian.
Komitmen bersatu padu semua pihak, tidak hanya pemerintah, society dan juga masyarakat itu sendiri yang juga harus membuat bagaimana komitmen perang terhadap corona ini.
Terima kasih Gubernur Kalimantan Timur Isran Noor lewat sambungan Skype, Profesor Komarudin Hidayat, cendekiawan Muslim, dan juga Pak Trubus Rahardiansyah, analis kebijakan publik.
Terima kasih sudah hadir malam ini.
Demikian layar demokrasi kita.
pastikan anda mengikuti perkembangan
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Ferdi Ilyas, sampai jumpa.